Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono memastikan.
Groundbreaking Ibu Kota Baru dilaksanakan di kuartal 4 tahun 2020.
Sebelumnya pemerintah telah mengumumkan akan mulai peletakan batu pertama.
atau groundbreaking pada tahun dua ribu dua puluh
Menteri Basuki menjelaskan setelah pengumuman pemenang desain ibu kota baru,
Akan dilanjutkan kunjungan ke lokasi calon ibu kota baru sepekan kemudian.
Pemerintah juga akan membuka sayembara desain seperti untuk bangunan istana, gedung MPR, DPR, dan Mahkamah Agung. Tanggal
pemerintah juga akan membuat kondisi lapangan sesuaikan dengan kondisi lapangan
Ada fine tuning.
Mungkin baru saya detail design.
Sehingga kalau bisa setahun itu kita ya hampir 8 bulan lah ya.
Bisa detail design sehingga kuartal keempat kita mulai dengan groundbreaking.
Nagara Rimba Nusa dikerjakan oleh 10 orang.
Desain ibu kota baru ini akan menyeimbangkan tata kota modern dan kelestarian alam.
Di atas kertas, konsep ini dinilai memiliki semua keunggulan sebuah kota.
Mewujudkan kota unggul dengan tantangan topografi.
Dan geografi yang tidak mudah menjadi tantangan berikutnya.
Kita bahas malam ini bersama narasumber.
Sudah hadir di studio Budiana Kusumastuti,
Direktur Bina Penataan Bangunan Ditjen Cipta Karya.
Bu Diana, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Arzuna Sinaga.
Anggota tim Urban Plus.
Pemenang sayembara Ibu Kota Baru.
Selamat malam Mas Angga ya, saya panggilnya.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Kang Yayat Supriyatna.
Akademisi Tata Kota Universitas Trisakti, Kang.
Selamat malam, sudah hadir. Kita kembali bicara soal ini.
Mas Angga, selamat untuk menjadi juara satu ya.
Tim yang menjadi juara satu di Urban Plus.
Mungkin bisa ditampilkan dulu.
Seperti apa desain yang digagas oleh tim Urban Plus.
Mas Angga dan juga 9 orang temannya ini.
Nanti kita akan tampilkan.
Tapi kurang lebih kalau misalnya dilihat.
Ketika mendesain ini juga mempertimbangkan apa?
Apa saja sih aspek yang dipertimbangkan, Mas Angga?
Jadi aspek ini sangat banyak.
Yang mesti dipertimbangkan.
Yang pertama adalah.
Tentunya pemilihan lokasi.
Karena memang nanti berkaitan dengan daya dukung tanah.
Di lingkungan gitu ya.
Terus hal-hal lain adalah tentunya aspek-aspek yang berkaitan dengan.
Perencanaan satu kawasan kota.
Jadi aspeknya itu ya meliputi mulai dari alam.
Nggak lupa dengan sosial dan budaya ya.
Dan ekonomi pun harus dipikirkan dengan sangat jelas.
Terutama memang terus terang.
Lahan yang memang diberikan sebagai bagian dari KK ya, Bu Diana.
Ini adalah lahan yang boleh dibilang.
Tidak sama dengan lahan lahan yang sudah dikembangkan oleh kota kota lain.
Jadi hutannya masih banyak.
Airnya masih sangat luar biasa banyak.
Bersungai gitu ya.
Jadi itu yang tentunya beberapa hal yang secara dasar harus dipikirkan.
Bagaimanapun kalau misalnya tantangan topografi itu.
Seberapa bisa itu kemudian compromising design sih, Mas Angga?
Justru ini yang menarik nih, Pak.
justru pak yait memberikan kuliah dulu mengenai ini
Tanggapi ya secara.
Secara umum memang topografi itu justru bagian yang menjadi.
Membantu untuk menentukan dan menjadi dasar pemikiran bagaimana kotanya akan didesain.
Jadi memang topografi itu tidak bisa sebaiknya tidak dilawan.
Bagaimana kita merespon.
Tidak pun diubah kan?
Dirubah dalam artian direspon.
Bagaimana supaya ini bisa menjadi satu lingkungan binaan yang baik gitu ya.
Bisa berfungsi dengan baik.
Nyaman ditinggali dan tentunya bisa punya value yang memang.
Menjadi lambang dari ibu kota negara. Nah,
Jadi bahasa dari biasanya para desainer itu adalah merespon.
Dan terus terang topografi menjadi salah satu elemen.
Yang faktor yang menjadi penentuan lokasi juga.
Bagaimana satu daerah pemerintahan yang katakanlah sebagai eksekutif gitu ya.
Misalnya Istana Negara dan yudikatif dan legislatif itu harus ada di posisi yang cukup tinggi.
Sehingga dia secara filosofi itu mengayomi.
Atau mengawasi dan bekerja bersama dengan kotanya atau dengan rakyat.
Lah ya, kurang lebih ya. Oke.
kak yaya silahkan
Ini kan gini, konsep mungkin tidak seindah apa ketika kita dalam implementasi.
Itu harus diakui.
Ini kan pertanyaannya berapa besar tingkat constraint yang akan dihadapi, kan enabler dan constraint-nya.
Jadi pertanyaan paling mendasar tadi.
Dari gagasan besar ini kan akan disinergikan bersama tiga pemenang tadi.
Itu harus sama-sama duduk loh untuk melihat mana yang menjadi kekuatan utama.
Karena dalam prakteknya apa yang didesain ini mungkin belum tentu cocok.
Dengan penetapan lokasi yang sekarang ini.
Ada yang di tepian air, ada yang tempat di atas bukit dan sebagainya.
Nah, ini penting untuk apa menetapkan delineasinya.
Jadi dari komposisi yang 40 ribu hektare itu misalnya kawasan intinya mana. Nah.
Kita kan menjadi pertanyaan mendasar nanti.
Dari konsep dasar itu mana yang di kawasan inti yang 10.000 hektare itu.
Nah, kemudian tadi yang kedua.
Pengembangan jaringan infrastrukturnya.
Memang kalau untuk mengejar percepatan.
Saat ini sudah sangat terbantu dalam konteks untuk awalnya ya.
Dengan adanya jaringan jalan di kawasan HTI itu.
Sehingga untuk pekerjaan awal itu mungkin akan memudahkan.
Tetapi yang menjadi tantangan paling besar nanti.
Adalah bagaimana membangun kota ini di awalnya.
Karena mengingat Kalimantan itu tidak punya pasir batu.
Besi betonnya itu kurang cukup.
Nah, kemarin sudah ada penjelasan katanya.
Akan berkolaborasi dengan wilayah sekitarnya.
Seperti dari Sulawesi Barat.
Kemudian nanti pengembangan pengembangan lain.
Nah, kemudian yang juga yang perlu di awal diketahui.
Adalah membangun kebutuhan dasarnya.
Bagi sebuah kota.
Membangun kota itu kan bukan kita memindahkan barang.
Tapi memindahkan kehidupan.
Jangan sampai yang dibangun menjadi kota mati.
Seindah apa pun kota itu.
Kalau menjadi kota mati dia tidak akan menarik.
Jadi mau tidak mau awalnya adalah.
Satu yang menjadi isu besar.
Kita punya pengalaman besar.
Tentang bagaimana kota yang tidak punya air baku.
Contohnya.
Itu tidak punya air baku.
Belajar juga dari Singapura.
Nah, sekarang di Kalimantan.
Dengan keterbatasan air itu.
Maka saya mengatakan penanganan pengadaan air ini.
Tapi pertanyaannya untuk di lokasi.
Apakah itu juga sudah dipertimbangkan oleh
Pemenuhan kebutuhan dasar.
Karena kan itu sekarang saat ini sedang berjalan paralel.
Dikerjakan oleh Kementerian PUPR.
Yang sudah sejauh ini apa saja sih, Bu Diana?
Nah, sampai dengan saat ini.
Yang pertama memang lakukan sayembara dulu ya.
Karena sayembara ini tentunya.
Kita bisa mendapatkan partisipasi.
Seperti apa sih sebenarnya keinginan ibu kota?
Nanti yang didambakannya seperti apa.
Kami juga mengadakan beberapa kali.
Pertemuan dengan kaum milenial.
Mungkin kalau milenial ya ke sana.
Nah, setelah itu kita lihat.
Ternyata mungkin ada tuntutan-tuntutan.
Yang pertama tentunya untuk infrastruktur.
Tadi seperti Kang Yayat tadi sampaikan.
Bahwa air, sumber daya air itu penting.
Ya, air di sana sebenarnya.
Nggak berlimpah juga, Bapak.
Karena kita memahami bahwa walaupun hutan.
Tapi sebaliknya itu di situ kan ada.

Di sana kira-kira ibu kota itu.

Kalau misalnya kita kemarin dapat.
1,5 juta orang.
Berapa kebutuhannya air untuk mereka.
Waduk atau bendungan yang ada di sana cukup atau tidak.
Harus disiapkan kapasitasnya sesuai dengan itu.
Berarti kita harus menambah.
Menambah berapa jumlah.
Bendungan untuk air dan sebagainya.
Tapi yang saat ini sudah ada.
Kalau existing sebenarnya kita sudah punya.
Samboja sudah ada, ya kan.
Tetapi dengan Samboja itu kapasitasnya memenuhi atau tidak?
Dengan nanti bertambahnya penduduk yang ada di sana.
Kemudian juga masalah jalan.
Jalan aksesibilitas di sana cukup nggak?
Karena sekarang adanya tol balsam ya.
Masih cukup atau tidak?
Atau mungkin nanti kita harus tambah lagi.
Nah, padahal kita juga memimpikan suatu ibu kota yang
Kemudian juga beautiful.
Kemudian juga berkelanjutan.
Kalau jalan kita bentuk biasa.
Nah, apakah iya?
Itu bisa.
Berarti kita jalan-jalan pun juga harus kita penuhi dulu.
Infrastruktur yang ada di bawahnya.
Seperti saluran drainasenya.
Seperti saluran air limbahnya dan sebagainya.
Kita buat seperti cantik.
Jangan sampai mungkin kalau di Jakarta.
Terus kita membuat.
Nah, akhirnya macet kan.
Nah, ini harus disusun sebelum.
Justru lebih mudah kita membentuk suatu kota.
Sehingga kita membuat infrastrukturnya terlebih dahulu.
Karena memang itu base-nya begitu.
Pertama, ini monumental.
Baru pertama kali kita membangun sebuah kota baru di Indonesia.
Kalau kota kota yang lain dibangun oleh pengembang.
Itu untuk profit, kepentingan kepentingan bisnis.
Tapi ini konteksnya pelayanan.
Akan berbeda loh.
Maka mau tidak mau.
Sikap utama yang harus kita bangun adalah.
Otomatis kota ini akan menjadi kota pembelajaran.
Terus terang ini menarik loh.
Bagi kita yang sekolah perencanaan.
Bagi arsitek, bagi semua.
Karena ini gagasan pertama loh.
Dalam konteks pembangunan ibu kota ibu kota kabupaten atau provinsi mungkin pernah dilakukan.
Tapi kan sebatas membangun kantor bupati saja.
Ini lengkap dengan yang lainnya.
Jangan sampai ibaratnya ini kan jangka panjang.
Maka awal pertama supaya ada percepatan, bukan groundbreaking saja.
Tapi dari aspek hukumnya.
Karena bagaimana kaitannya dengan anggaran.
Kalau tidak ada penetapan.
Yang belum tuntas rencana dituntaskan di awal tahun 2020.
Tapi kita lihat soal desain ini tantangannya selain topografi.
Ada juga soal potensi bencananya.
Nanti kita bahas setelah jeda, tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia.
Kita lihat dulu sekarang bagaimana desain ibu kota baru yang kemarin sudah menjadi juara pertama.
Dari sayembara yang dilakukan oleh Kementerian PUPR pemerintah.
Kita lihat ada beberapa gambarnya, ini dia ya.
Bisa kita lihat sama-sama, ini yang namanya ada Danau Pancasila.
Ada permukiman, bisnis komersial, diplomatik pemerintahan.
Jadi memang apa ya, asik mendesain dari awal begini karena apa?
Lebih mudah memang betul Mas Angga?
Sebenarnya memang kalau ini sebenarnya dua hal.
Kalau kita dikasih kertas kosong, seolah-olah lebih mudah menggambar apa saja.
Tapi justru kalau terlalu kosong bingung ya Pak.
Terlalu kosong, oke, iya betul, betul.
Jadi justru kalau dilihat di sini secara desain banyak hal-hal yang kelihatannya sangat estetis.
Sebenarnya dia punya fungsi yang sangat spesifik.
Oke, misalnya?
Misalnya ya kita lihat ada danau ya, kita bilang Danau Pancasila.
Ini berkaitan dengan yang tadi Pak Yayat sebutkan tentang kebutuhan air.
Jadi bagaimana kita membuat satu sistem yang disebut sebagai
Bagaimana kita manfaatkan air yang konvensional ya dari waduk dan danau.
Ditambah dengan air yang non konvensional.
Jadi air recycle dari air hujan, tampungan air hujan dan dikumpulkan di dalam danau ini.
Untuk kemudian di treatment over the time sehingga bisa menjadi air baku.
Jadi sebenarnya fitur ini adalah fitur yang justru menentukan nih keberlanjutan dari infrastruktur dasar kota ini.
Oke, berikutnya kita lihat ada lagi gambarnya.
Kayaknya ada beberapa deh ini.
Bagian dari Danau Pancasila.
Ini bagian dari danau itu ya.
Sila ketiga, monumen transit.
Ini kalau misalnya di atas kertas sih keren banget sih.
Ini makna simboliknya sangat kuat sekali.
Karena Konteks misalnya sinergi trias politika ya. Banget gitu.
Antara pemerintah, DPR sama itu, kemudian ada jalan lurus itu ya.
Ya, ada di jalan lurusnya. Akses ke.
Asas kebangsaan.
Bhinneka atau apa gitu. Ada Plaza Bhinneka.
Ini dalam konteks sebagai bentuk pelayanan kepada bangsa.
Ini merupakan salah satu istilahnya kriteria yang kita sebutkan di dalam TOR ya.
Karena kita membuat suatu ibu kota itu harusnya yang bisa mencerminkan identitas bangsa.
Identitas bangsanya apa? Mungkin bisa Pancasila, Garuda, ini macam-macam.
Tapi mungkin yang dipilih adalah danaunya itu ya.
Kalau ini danaunya. Itu.
Tapi di sini juga harus ada bentuknya, itu yang menonjol itu adalah bentuk atap yang menjulang.
Berarti itu mencirikan Indonesianya itu adalah lokalnya.
Saya menarik ya, di sini kan kekuatan air ya.
Air itu kan identik sebagai simbol kehidupan.
Hidup tanpa air tidak mungkin.
Kedua, air itu bentuk penyucian misalnya.
Dalam konteks kita ini bahwa ini ideologisnya adalah bagaimana kita tidak lepas dengan harmoni antara manusia, alam, dan lingkungan.
Jadi pertanyaan tadi di awal, dengan bentang yang masih banyak hutan, itu mau dieksploitasi secara menyeluruh.
Atau mana yang harus dipertahankan, mana yang dijaga.

compromising itu tadi
Ini salah satu hal yang menjadi menonjol di dalam desain ini.
Karena dia mengupakan untuk keberlanjutannya.
Jadi antara keseimbangan antara air, daratan dan juga hutan.
Karena kan kita juga tidak boleh menghilangkan hutannya.
Tapi air juga tetap harus kita pertimbangkan.
Daratan pun juga kita coba kaji dan kita desain yang lebih baik.
Nah, ini ada satu hal yang menarik.
Jadi memang pemikiran bahwa bagaimana kita bisa mensinergikan.
Antara pembangunan gitu ya dengan hutan dan alam.
Selama ini kita mungkin punya pikiran kalau namanya kota itu ya hutan jungle ya. Apa.
Padahal sebenarnya di lahan yang seperti ini.
Ada kesempatan untuk kita memulai satu filosofi baru.
Kota baru yang memang dia itu berdampingan dengan alam.
Dan kebetulan di sini memang alamnya lengkap.
Dari mulai airnya ada, sungainya banyak.
Hutannya juga ada sebagai hutan produksi yang kita bisa manfaatkan.
Sudah tidak aktifnya.
Sementara juga dari sisi apa namanya kekayaan biotanya pun luar biasa.
Jadi bagaimana kita mencoba untuk mengedepankan satu konsep kota yang sustainable.
Berkelanjutan dan memang kita mulai dari lahan yang hijau.
Jadi tidak harus saling mengalahkan.
Justru ini menjadi yang harus.
Tapi juga sudah ada peringatan dari BMKG yang mengatakan potensi-potensi bencana.
Terutama juga banjir di muara-muara sungai.
Bagaimanapun kita lihat memang sungai menjadi salah satu inti kehidupan dari ibu kota ini kan. Itu.
Bagaimana soal itu, Bu Diana?
Antisipasi di sini, ini kalau nggak salah ya kemarin dalam kita diskusi dengan juri.
Ini sudah ada konsep yang jelas terkait dengan revitalisasi dan biomimikrinya. Nah.
Biomimikri ini adalah sebagai solusi.
Solusi untuk perbaikan lingkungan dan yang berkelanjutan.
Nah, ini juga sangat menarik.
Jadi ada tambahan lagi ya kan.
Prakteknya bagaimana sih itu kalau misalnya kayak gitu, itu kan konsep ya.
Tapi prakteknya realnya gimana?
Memang harus ada audit terlebih dahulu sebelum melakukan upaya pembangunan.
Contohnya misalnya, kalau kita dari Samboja menuju ke Sepaku itu.
Ada hutan wisata Bangkirai.
Di situ masih ada warik. Warik itu monyet khas Kalimantan.
Jadi kalau Mbak Putri lewat situ, dia akan nyetop di jalan.
Pinggir-pinggir jalan ya.
Kemudian ada isu misalnya apa.
Ciri khas dari Kalimantan itu yang monyet itu.
Bekantan. Nah, bekantan itu harus.
Harus dijaga karena itu persoalan apa? Jangan sampai.
Kalau itu Terganggu, dunia akan melihat. Kalau punah kan repot juga ya. Iya. Betul.
Jadi ini persoalan bagaimana secara idealis dengan kebutuhan pragmatis.
Ada kebutuhan alami dalam konteks keanekaragaman hayati.
Jadi menurut saya ini kota, bukan saya mengatakan forest city ya.
Tapi dia menjadi sebuah kota pemerintahan.
Tapi ada destinasi untuk wisata alam.
Wisata belajar dari lingkungan.
Nah, ini perlu ditempatkan.
Karena nanti akan terjadi percampuran loh.
Antara habitat manusia dengan habitat orang hutan mungkin yang ada.
Jadi jangan sampai suatu malam malah mereka datang karena kehilangan itu.
Ini menarik loh. Nah, iya.
Pakai Budi.
Ini juga salah satunya.
Di samping itunya keberlanjutan dan sebagainya sudah terwujud.
Istilahnya terlihat ya di dalam desain tersebut.
Tapi dia juga tidak meninggalkan bahwa smartnya juga ada.
Ya kan, smartnya itu kalau kita lihat di dalam penjelasannya.
Menghadirkan car free zone-nya.
Jadi bisa untuk pejalan kakinya, transportasi publik yang berbasis kepada hyperloop ya.
Jadi pejalan kaki itu lebih diutamakan.
Kalau bisa hanya sepeda saja.
Itu terlihat di dalam desain itu.

Perubahan sekecil apa pun itu kan pasti akan mengganggu ekonomi.
Betul, sangat betul sekali.
Kan tentang teknisnya ya.
Mungkin kalau kita bisa kembali kepada gambar besarnya.
Gambar besarnya silakan.
Salah satu hal dalam sisi planning perencanaan yang sangat mendasar adalah.
Bagaimana memberikan ruang transisi atau buffer.
Dari satu daerah yang memang masih kaya dengan biota ya Pak ya.
Kita berikan buffer.
Dan itu ada ya?
Gambar yang luas.
Di bagian sebelah kanan ini kelihatan ada hijau yang besar.
Ini adalah.
Sebenarnya The Garden itu bukan hanya sekedar taman seperti Kebun Raya Bogor.
Tapi dia menjadi buffer dan menjadi penjaga.
Supaya kekayaan biotanya itu yang dekat dengan sungai dan dekat hutan itu tidak terganggu.
Botanical Garden ini sudah pasti tidak akan tersentuh.
Sudah pasti tidak akan disentuh atau?
Di dalamnya itu ada bagian-bagian yang tidak boleh disentuh.
Ada bagian-bagian yang tadi Pak Yayat ceritakan menjadi.
Destinasi. Menjadi tempat
Justru itu bisa tempat belajar.
Belajar tentang alam.
Satu lagi Mbak Putri, saya kira ini kan komposisi ruang terbuka hijaunya itu mungkin harus lebih banyak lagi.
Karena ada microclimate-nya.
Kalau Mbak Putri ke sana mungkin kerasa lah 31, 32, tapi dengan tingkat kelembapan yang tinggi.
Jadi mau tidak mau untuk menjadi walkability yang nyaman.
Mau tidak mau suhu di tingkat lokal itu harus diturunkan.
Mau tidak mau ini kota menarik kalau kita bisa mensinergikan kekuatan alam.
Dengan upaya untuk membuat nyaman yang tinggal di sana gitu.
Berarti bagaimana masalah arah anginnya.
Kita menurunkan kelembabannya dan suhunya.
Itu juga perlu diolah.
Diolahnya bukan dengan alat, tetapi dengan desain.
Nah, itu sangat penting bagaimana kita membuat pembukaan-bukaan.
Arah anginnya seperti apa.
Ini sangat penting sekali. Justru itulah yang menarik di dalam desain ibu kota ini.
Oke, bagaimanapun kan ini berkaitan dengan hukum, ada juga anggaran.
Hal-hal mana yang bisa dikompromikan dan yang tidak?
Kita bahas setelah jeda. Anda kembali di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas soal desain ibu kota baru yang sudah kemudian menang sayembara juga sudah di.
Itu keren, kita udah sepakat dengan itu. Ideal sekali, unggul, karena bagaimanapun ini menjadi apa ya?
Menjadi tonggak, menjadi tolak ukur, menjadi contoh bagi kota-kota lainnya.
Tapi kalau misalnya sekarang dilihat Bu Diana, bagaimanapun kan ada yang dihadapi sekarang.
Pertama anggaran belum disepakati, memang rencananya tahun depan baru akan dibahas dan disepakati.
Kemudian ada yang soal landasan hukum.
Seberapa besar derajat toleransi yang bisa dikompromikan dengan desain itu?
Nah, itu dia.
Jadi setelah kita memilih ya pemenang 1, 2, dan 3.
Ini nanti kan akan kita kolaborasikan.
Dan PUPR pun juga sudah membuat semacam kayak benchmark ya.
Jadi ini bukan tunggal ya, bukan desain tunggal.
nanti akan ada disen lanjutan lagi
Kita kolaborasikan, kita integrasikan.
Dan kemungkinan nanti kan ada ahli-ahli atau narasumber atau apa ya istilahnya yang meningkatkan terhadap desain tersebut ya.
Ini udah miliknya pemerintah dan itu nanti akan kita tingkatkan menjadi suatu urban design yang dari pemerintah.
Nah, setelah itu kemarin kita juga sudah memperkirakan, dan ini kira-kira untuk pembangunan seluas itu kan sudah ya banyak ya.
Ada sekitar 466 triliun itu secara roughly kemarin ya.
Tapi bagaimana kita akan membiayai ini?
Nah, apakah semuanya dengan APBN?
Kayaknya nggak mungkin ya.
Jadi APBN itu hanya 19,2%.
Kira-kira seperti itu perhitungannya dengan Bappenas dan juga dengan PUPR kemarin.
Kemudian untuk yang lainnya mestinya dengan KPBU.
KPBU itu sekitar misalnya 54,4%.
Dan yang lainnya itu dengan swasta.
Swasta itu kira-kira dengan 26 persenan.
Nah, itu nanti yang harus kita bersinergi.
Kalau tidak bersinergi nggak bisa.
Nah, sekarang ini kita juga sedang menyusun rencana undang-undang untuk pemindahan ibu kota negara ini.
Nah, secara undang-undang.
Nanti di
Dalamnya juga akan ada bagaimana nanti letaknya, delinasinya, dan kemudian juga bagaimana nanti badan.
Ada badan yang nantinya akan mengelola persiapannya seperti apa, pembangunannya seperti apa, juga nanti untuk pengelolaannya.
kayak badan otorita gitu ya berarti ya
Mungkin semacam badan otorita lah.
Tapi ini masih kita proses.
Tadi siang kita lagi rapat itu dengan Bappenas.
Kang Yayat, seberapa banyak sih kembali soal yang bisa dikompromikan dari desain desain itu?
Yang kemudian berkaitan dengan anggaran dan apa.
Kalau misalnya nanti anggarannya nggak masuk bisa aja, dan itu kan tidak mungkin dikonfirmasi kepada teman-teman yang mendesain.
Langsung di-cut begitu saja kan?
Memang begini kan, sekarang pemerintah dalam waktu dekat akan juga membuat desain untuk istana, gedung dan sebagainya.
Jadi pasti ada komponen komponen biaya.
Yang pertanyaannya, berapa besar porsi APBN untuk itu?
Ingat loh, selain dari APBN ada KPBU.